Tangkap dan geledah rumah ini.
Jangan ada yang mencoba kabur.
Rumah ini sudah kami kepung.
Saya gak mau pergi sama kamu.
Duit aja kalian pada ingat.
Mbak tahu masjid di mana?
Oh, di situ Mbak, lurus aja, mentok terus belok kiri. Di situ ada masjid kok.
Jadi sekarang kamu masih bersembunyi dari kejaran Pak Broto?
Sekarang posisi kamu di mana? Kamu pasti dalam bahaya, aku mesti bantuin kamu.
Gak usah. Saya akan telepon polisi.
Adik saya masih di rumah sendirian. Kasian dia.
Kamu yakin nggak apa-apa? Duh, aku khawatir sama kamu.
Apa ada yang mau diceritain lagi mungkin?
Ibu, Risa minta maaf. Risa terpaksa ngelakuin ini.
Supaya ibu balik lagi seperti dulu.
Halo, Pak. Saya butuh bantuan.
Ada prostitusi, Pak. Di Jalan Bougenville nomor.
57. Iya, Pak, sekarang.
Duh, asik bener.
Iyalah, Tante. Senang.
Eh, minumannya mana? Nanti diambilin ya.
Tangkap dan geledah rumah ini.
Jangan ada yang mencoba kabur. Rumah ini sudah kami kepung.
Bu, Diki takut, Bu.
Iya, kamu tunggu di sini ya, tunggu. Uangku.
Polisi! Polisi cepat! Polisi! Belum! Jangan salah saya.
Jangan bergerak, Bu.
Risa udah mempertimbangkan semuanya.
Cuma ini satu-satunya jalan untuk ngadepin keserakahan ibu.
Bu, saya nggak bersalah, Bu. Lepasin saya, Bu. Saya nggak bersalah.
Ibu saya bawa. Nanti Ibu bisa jelaskan kantor polisi.
Bu, Diki takut, Bu.
Tenang aja ya, Ade ya.
Ayo mati.
jalan jalan jalan
jalan lepasin saya ibu lepasin
Salah.
jalan jalan jalan
Jalan.
jalan jalan jalan
Ayo.
jalan jalan jalan
jalan jalan jalan
Pak.
Turun nih.
Ternyata rumah Fatma dijadikan tempat gak benar.
Beraninya si Fatma bohongin saya.
Jadi selama ini rumah saya dipakai buat maksiat.
Bilangnya dapat warisan.
Iya, ternyata Fatma mucikari.
Dia jual-jual anaknya sendiri, Riz.
Udah, Bu, dasar mucikari, yuk kita bubar aja.
Yuk.
Kayaknya kamu tegang banget siaran malam ini.
Gimana nggak tegang?
Aku dengar ceritanya aja.
Nyesek banget rasanya.
Aku nggak habis pikir ada gitu.
Seorang ibu yang setega itu sama anaknya.
Semua orang bisa ngelakuin apa aja, Fit.
Mana ada sih orang yang bisa nolak uang kalau lagi butuh.
Ya, aku berharapnya ibunya cepat sadar akan kesalahannya.
Permisi Mas Lilo.
Ada tamu mau ketemu Mbak Fitri.
Kamu ada janji sama orang?
Aku temuin dulu ya.
Kamu siaran tiap malam. Saya mau menawarkan kamu kerjasama. Kerja sama? Ya. Kerja.
Sama gimana? Saya mau nawarin kamu buat pindah ke Vito FM.
Yang cocok buat kamu.
Apa kamu berminat?
Aduh, maaf banget, Mas.
Tapi aku belum ada minat untuk keluar dari.
Bukan itu, Mas.
Bukan soal gaji.
Tapi saya kebetulan masih nyaman banget di sini.
Jadi saya belum ada niat untuk pindah ke radio lain.
Mungkin kalau kamu udah mulai bosan di sini.
Suara FM ya.
Wah, makin terkenal aja nih.
Udah ada tawaran aja tuh kamu.
Aku udah nolak kok.
Aku masih nyaman di sini.
Dan masih sayang sama Damayaka.
Polisi lagi. Kamu ingat kan?
Bisa jadi sih. Yaudah, yuk, naik yuk. Ibu benci sama kamu. Ibu benci sama kamu.
Kan ibu kandung kamu sendiri. Tangan halus.

Harap tenang semua.
Ya Allah, jagalah ibu hamba.
Bukakanlah pintu hatinya ya Allah.
Agar dia bisa bertobat kepadamu.